Pernikahan pertama saya mah tidak seperti begini, eh. Sepi, Bray. Nyanyi tuh, kamu nikah aja digerebek.
Sama Hansip, dinikahin sama RT. Wah. Oh. Oh. Dung, dung, dung. Ya. Kalau dilihat banyak teman-temannya Neng Raya ya? Iya.
Bener bener bener bener. Eh, Sarding, ayo pacar kamu mana tuh kamu teh? Oh, mananya, Cik? Wah.
Nggak ada. Ding. Sadang, sading. Ayo Neng Raya itu, weh. Wah, Ya gawat itu tuh. Mana? Waduh. Waduh, kumaha ieu teh?
Makasih, Tante. Tante seneng banget kenalan sama kamu. Tante yakin kalau kamu ini anak baik. Kalau
Anak tante milih kamu jadi pacarnya. Makasih, Tante. Ih, lucunya. Raya ini juga sebenarnya pembalap.
Hah? Yang benar? Serius? Ya Allah, Masya Allah, nggak cuma cantik, tapi jago balap. Tante pikir tadi
Kamu jago masak, nggak tahu ya jago balap. Justru dia malah nggak bisa masak. Oh gitu. Makanya.
Anaknya tante milih kamu, soalnya kamu udah cantik, berprestasi lagi. Alhamdulillah.
Gimana, Ma? Cocok nggak? Cocok banget, cantik. Ya Allah. Salting deh. Loh, Nadia ke mana? Lah?
Tadi di sini kan Nadia? Astagfirullahalazim.
Udah makan loh tadi padahal dia.
Siapa, Boy? Tahu dia itu siapa? Perasaan orang itu bukan saudara mama aku atau papa aku.
Apa jangan-jangan itu mamanya Mondi kali ya? Soalnya Raya kan udah gak punya ibu.
Kita samperin aja yuk. Ya udah yuk, boleh.
Kapan-kapan main ke rumah tante ya, biar tante lebih dekat lagi kenal sama kamu.
Oh, Mondi sering cerita soal kamu. Clara ini pacar kamu? Oh, ini teman teman saya, Tante. Teman apa demen?
Oh gitu. Oh iya, Tante udah ketemu sama papa dan mama saya? Eh, jangan, Tante nggak diundang, nggak bawa kado lagi.
Datang ke sini cuma mau ketemu sama Mondi. Nggak apa-apa, Tante. Yang penting kan doanya, Tante. Oh gitu ya? Iya, Tante. Kayak enak, nggak apa-apa beneran. Nggak apa-apa.
enak enak gak apa apa beneran
Makan, Pak.

ya udah deh
Ada itu nasi kambing.
Ayo, ayo, ayo.
Duluan, duluan, duluan.
tunggu tunggu tunggu
pada belum makan ya
pada belum makan pak

tapi senang bahagia
Saya Rengganis, mamanya Mondi.
Saya datang ke sini nggak diundang, nggak bawa kado lagi.
Cuma mau nemuin Mondi, saya telepon, handphonenya mati.
Jadi saya susul ke sini.
Tadinya soalnya mau nemuin Mondi, saya teleponin handphonenya mati.
Jadi saya susul ke sini.
Gak apa-apa, Bu.
Kita juga senang kok ibu bisa hadir di sini.
Saya ke sini tadi datang sama calon papanya Mondi.
Insya Allah dalam waktu dekat saya berencana untuk menikah.
Malah saya ke sini tadi mau mempertemukan Mondi dengan calon papanya.
Ya, siapa tahu aja jodoh gitu kan.
Loh, kenapa nggak sekalian aja suruh masuk bareng, Bu?
Kan kalau dia bisa di sini bisa tambah seru acaranya.
Iya, tapi orangnya pemalu.
Tadi saya udah ajak, tapi dia bilang karena nggak diundang dia nggak enak mau masuk.
Mondi samperin Raya dulu ya.
mau ketemu sama temen temen yang lain
Permisi Om, Tante.
Edun, Sarding.
Tapi ada yang kurang, euy.
Tidak ada kolecernya ini teh.
Eh, tapi sebentar eh.
Saya dulu di pernikahan pertama saya mah tidak seperti begini.
Kamu nikah aja digerebek sama Hansip.
Dung, dung, dung.
Kalau dilihat banyak teman-temannya Neng Raya ya? Iya.
Wah, nggak ada. Ding.
Neng Raya itu euy.
Ya, gawat itu tuh.
Kumaha ieu teh?
Ini si Abah jangan sampai masuk ke dalam.
Karena bisa ketahuan dia lagi ngedate sama si kaca spion.
Bener bahaya pisan nih.
Pasti si Abah nih bahaya euy.
Sekarang kamu kasih tahu Abah.
Pan kamu tuh yang tahu daerah sini seluk beluknya kayak gimana ya.
Kamu kan tuan rumah.
Broding. Iya, Broding udah datang.
Broding, kita ke belakang aja yuk.
Dangdingdung datang ke sini.
Kita berdua teh diajak sama Om Sardi.
Katanya sih mau bantuin ya.
Kok nggak ikut?
Si Abah ada di bengkel lagi menikmati suasana santai gitu, Neng.
Ya, dia teh tidak mau diganggu.
Bro, bro, kita makan di dalam aja yuk.
Soalnya nggak enak kalau ketahuan sama juragan.
Ada Om Dangdingdung.
Pada nggak mau makan nih.
Neng, kita mah kalau lapar mah jujur ya.
Mereka Sri yang undang gak apa-apa ya?
Iya, gak apa-apa, Sri.
kamar makan neng
neng neng kenapa
Aku mau ngasih pelajaran sedikit aja sama Alex.
Ini kalau lagi acara-acara kayak gini nih, gue takut tahu suka ada maling. Gilingan lo yang.
Gue ada yang lagi bikin, malingnya itu pura-pura jadi tamu gitu.
Iya juga sih ya, bisa jadi sih.
Aduh, gue baru inget lagi. Helm gue sama Mondi kan di motor.
Mana gue parkirnya jauh lagi.
Mending lo amanin deh daripada ntar dicolong, lo gak bisa pulang ada helm.
Yaudah antar yuk, ngambil helm yuk.
Oh, jadi Mbak Marisa ini lagi nyariin jodoh buat Boy.
Soalnya kenapa ya kita sebagai orang tua itu ikut campur?
Soalnya ya Jeng ya, perempuan zaman sekarang itu suka ngeblur.
Kelihatannya baik, tapi gak taunya tuh nggak baik.
Soalnya saya udah kejeblosan. Waktu itu saya pengen ngejodohin si Boy sama model namanya Adriana.
Masih gadis, tapi ternyata dia udah janda.
Kalau saya sih insya Allah percaya aja sama anak saya.
Tadi sepintas saya ketemu sama Raya, kelihatannya dia anak baik.
Ya, mudah-mudahan kita sebagai orang tua kan cuma bisa ngedoain anak-anak kita bisa mendapatkan jodoh yang baik.
daarang gitu ya pak

iya seharusnya juga
Sampai jumpa.

Mau mencelakakanku, Raden?